Buruan atuh, eh.
Tadi saya sama Aceng tuh ngabuburit.
Saya kirain ngabuburit beneran.
Eh, nggak taunya Aceh ngegodain cewek.
Ya, nggak tahu aja si Aceng.
Emang jauh, Doi? Di mana sih?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Makan Debbie.
Wah. Udah buka, Pak?
Biar papimu belajar mengurus dirinya sendiri, Wat.
Sholat ceng jamaah.
Iya kum, bentar kum.
Kamu duluan aja.
Bapak kamu teh kalau masak enak-enak semuanya.
Hebat bapak kamu mah.
Mau sholat apa mau makan?
Enggak, Om, Febri sholat dulu.
Lebaran berapa hari lagi ya, Dep?
Ini kan hari pertama puasa, Pa.
Lebarannya juga masih lama. Lama. Baiklah. Pa, makannya pelan-pelan. Nah, gitu.
Borobor itu ada.
Hubungannya dengan alat penerangan.
Terawih membawa obor. Karena Cibarengkok gelap.
Sudah menipu kita selama ini.
Buktinya sekarang udah ada.
Listrik, tradisi obor tetap masih ada.
Bagaimana kalau ternyata obor-obor itu adalah arah atau membentuk huruf?
Tapi feeling intelijen saya ini menunjukkan arah.
Semua obor-obor ini dari rumah-rumah disusun menuju ke musola.
Dan itu artinya akan ada penculikan Golden Boy atas perintah Pak Ustadz RW malam ini.
Dan itulah sebabnya.
Kenapa Pak Ustadz RW tidak pernah melepas jabatannya sebagai ketua musola selama ini dan untuk selamanya?
Ada perintah baru, Komandan.
Pak Ustadz RW melarang gorowok sahur masuk ke Ciraos.
Menurut komandan, kenapa gorowok sahur dilarang?
Tadi saya sama Aceng tuh ngabuburit.
Saya kirain ngabuburit beneran. Eh.
Nggak taunya Aceng ngegodain cewek.
Nggak tahu aja si Aceng.
Emang jauh, Doi? Di mana sih?
Oh, itu tempatnya rame, Kang Dadang.
Risik, Doi, diem, malu.
Iya, Ceng, emang kamu tadi godain cewek.
Udah diem diem, berisik malu.
Iya, Kum. Ayo buruan jalan.
Ajruhu 'ala Allahi.
Kalian nggak boleh lewat. Kenapa, Om? Berisik. Lagian ini teh masih malam. Jadi.
Jam berapa boleh lewat? Ntar kalau udah deket sahur. Balik, balik, balik, balik, balik.